Sekarang jam 10.30. Dari mana aja kamu? Lila, kalau mau marah sebenarnya sama aku aja karena aku yang... Walaupun
Ngajak pergi kamu itu bos.
Pekerjaan kamu terbengkalai.
Terbengkalai seperti sekarang.
Kamu sebagai karyawan di sini tuh disiplin.
Kamu nggak bau, aku cuman seneng aja. Makasih ya. Ya udah, lain kali hati-hati ya. Ya. Dewi, aku cinta sama kamu ya.
Ternyata kamu bohong sama ini.
Kamu udah janji kan?
Kamu gak akan ada hubungan apa-apa lagi sama Dewi.
Mama benar-benar kecewa sama kamu.
Kecil sekali cinta kamu sama mama ya.
Kamu lebih milih dia daripada mama.
Dulu sampai sekarang aku nggak pernah minta apa-apa sama mama.
Cuman kali ini aku minta sama Mama untuk restuin hubungan aku sama Dewi, Ma.
Kamu udah janji sama Mama.
Kamu ingkarin janji kamu sama mama demi dia kan?
Jadi si Andre itu ikut bantuin cari cincin.
Ah, bodohnya si Andri itu.
Tapi lebih bodoh lagi kamu itu.
Udah jelas-jelas perempuan yang kurang ajar itu mau merebut segalanya dari kamu.
Tapi bisa-bisanya kamu masih berbuat baik sama dia.
Kalau Mama jadi kamu, Mama bejek-bejek tuh perempuan saya mulutnya jadi rombeng.
Udah, Ma, udah. Cukup, cukup, cukup.
Lila tuh capek.
Udah, Lila sekarang mau ke kamar, Lila mau istirahat.
Lila, kalau kamu nggak mau dengerin Mama, pada suatu saat nanti.
Kamu bakalan menyesal karena kamu gak dengerin omongan Mama.
Aku nggak mau buat mama itu susah.
apalagi sampai kepikiran aku ma

Cuman aku udah berusaha untuk ngelupain Dewi.

Akunya nggak bisa, Ma. Aku cinta sama dia.
Ma.
Udah sekarang Mama istirahat ya. Mama tidur.
Aku ke kamar ya, Maya.
Saya egois seperti ini.
Tapi saya nggak bisa membiarkan Andre sama Dewi lagi.
Aku benar-benar nggak tahu apa yang harus aku lakukan.
Aku nggak tahu jalan apa yang harus aku tempuh.
Andai saja aku harus memilih antara dua orang yang paling aku sayangi.
Andai saja Dewi dan Mama bisa rukun kembali.

Saling mencintai.
dan saling mencintai
Mohon petunjukmu ya Allah.
mohon petunjukmu ya allah
agar ma berserah diri kepadamu

Mama, kok ini buat nasi kuning, Ma? Ada apaan?
Pagi ini Mama bikin sarapan yang spesial buat kamu.
Dan buat Dewi.
Aku nggak salah dengar, Ma.
Dan kamu bilang sama dia, ini tanda bahwa Mama merestui hubungan kalian berdua.
Mama merestui hubungan aku sama Dewi.
Tapi terus gimana sama Nenek, Satria, sama Tante Indi, Ma aku?
Kamu gak usah pikirin itu.
Mama sudah memutuskan untuk menghadapi apa pun yang akan terjadi.
Karena memang mama yang salah dan mama harus menerima hukumannya.
Bahkan kalau sampai mereka nggak mau memaafkan Mama untuk selama-lamanya juga.
Mama akan hadapi.
Lagi pula, hidup tanpa mereka nggak buruk-buruk amat kan, sayang?
Bagi Mama, kalau ada kamu di samping Mama, gak akan ada yang bisa bikin Mama sedih lagi.
Gak akan ada yang bisa bikin Mama sedih lagi.
Kamu yang paling penting.
Sayang sama Mama selama-lamanya.
Dan kamu harus bersikap lebih tegas sama perempuan yang namanya Dewi itu.
Dan Mama tidak mau melihat kebahagiaan kamu diinjek-injek sama orang lain.
Benar banget tuh, Bu.
Apa yang ibu bilang itu sebenarnya saya udah kasih tahu sama Nonila sebelum saya jadi supir.
Karena kita berdua emang udah ada feeling.
Dan feeling kita berdua kuat.
Tenang aja.
Pokoknya ibu nggak usah khawatir.
Saya akan jagain Nonila setiap saat.
Kalau perlu nih, saya janji saya akan melindungi Nonlila, jiwa dan raga saya.
Ya, Bu.
aku mau pergi dulu
Saya nggak.
aku mau pergi dulu
Kamu.
Dewi ke mana ya?
Katanya sih tadi lagi keluar sebentar.
Pak. Mama itu.
Kantor itu dimulai jam 9 pagi.
Sekarang jam 10.30.
Lila, kalau mau marah sebenarnya sama aku aja karena aku yang.
Walaupun yang ngajak pergi kamu itu bos kamu sendiri.
Nggak seharusnya kamu membiarkan pekerjaan kamu terbengkalai seperti sekarang ini.
Seharusnya kamu sebagai karyawan di sini tuh disiplin, Dewi.
Jangan pernah kamu ulangi itu lagi.
Kamu gak usah mikirin kata-kata dia ya.
Biar aku yang bicara sama dia.
Kamu nggak seharusnya gitu sama Dewi tadi.
Kalau emang ada yang perlu disalahin tuh aku.
aku yang harus disalahin
aku yang harus disalahin
aku yang harus disalahin
aku yang harus disalahin
Kok.
Kamu tuh atasan di sini, Andre.
Di mana wibawa kamu sebagai atasan memakai jam kerja kamu untuk acara pribadi seperti ini?
Aku nggak tahu ya, mungkin.
Mungkin kamu itu cemburu sama aku.
Cuman aku mencintai Dewi, Lila.
Dan apa yang aku lakuin di sini karena aku emang.
Kamu jangan kegeeran deh, Andre.
Aku di sini nih ngomongin masalah profesionalitas.
Gak ada hubungannya sama masalah pribadi.
Kamu mau balikan kayak sama Dewi?
Kamu mau nikah kek, kamu mau jungkir balik kek sama Dewi.
Aku udah gak peduli.
Aku udah gak ada perasaan sedikit pun sama kamu.
Dan asal kamu tahu, Henry.
Kalau di dunia ini cuma ada dua cowok.
Kamu sama Gustaf.
Aku akan lebih memilih Gustaf dibandingin kamu.
Ya ampun. Nonila kok bisa ngomong kayak
Gitu ya? Ini kayak otaknya.
Lagi bener nih. Akhirnya sekian lama Nonila.
Sadar juga kalau Gustaf.

akhirnya sekian lama nonila sadar juga kalau gustaf ganteng